Coba kita masih di tempat yang lama.
Penuh kenangan untuk Partai Demokrat, Pak Prabowo.
Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua.
Kita bayangkan, coba kita masih di tempat yang lama.
Belum selesai semua sudah ke sana kemari.
Alhamdulillah Tuhan dengan caranya.
Menuntun kita bersama Bapak Prabowo.
Artinya kita mungkin merasa kecewa.

Kita mungkin saja kalah dalam pertempuran pileg.
Tapi kita menang besar dalam perang Pilpres.
Jadi kita mungkin diajarkan juga untuk tetap rendah hati.
Program-program Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.